Kebakaran terjadi di Lembaga Pemasyarakatan Banceuy di Jalan Soekarno-Hatta, Bandung, Jawa Barat.
Kebakaran terjadi di sekitar jam 7.30 pagi.
Sejumlah bangunan dan beberapa kendaraan terbakar, termasuk satu unit ambulan.
Saat pemadaman berlangsung, para narapidana melemparkan batu ke arah pemadam kebakaran.
Sebelum kebakaran terjadi, seorang napi ditemukan tewas Sabtu dini hari.
Namun belum diketahui pasti apa ada keterkaitan antara tewasnya seorang narapidana dengan kebakaran di lapas.